Untuk kebangkrutan di Amerika.
Salah satu hak yang dijamin.
Ya itu kan kata yang buat film.
Kacang pistachio juga ada di sini.
Basicnya emang atlet atau gimana?
Indonesia masih terus berkoordinasi dan.